Dan sekali Anissa, Presiden Jokowi kembali melakukan pertemuan politik.
Pada pagi ini Presiden mengundang Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh ke Istana Merdeka, Jakarta.
Ya, seperti pertemuan sebelumnya dengan para ketua partai pendukung Presiden mengajak Surya Paloh menemui wartawan di teras istana.
Dalam jumpa persnya, Presiden Jokowi menjelaskan tujuan utama dari pertemuan dengan pucuk pimpinan Partai Nasdem pagi ini.
Yakni memupuk semangat pluralisme, saling menghargai dan menyayangi dalam berbangsa menjadi hal yang penting.
Hal ini perlu terus diingatkan demi mencegah perpecahan dan radikalisme di Indonesia. Pemerintah saja, tetapi pemerintah bertekad dengan seluruh kekuatan. Saya ulang, pemerintah bertekad dengan seluruh kekuatan untuk mencegah tumbuh kembangnya paham-paham radikalisme di negeri kita, Indonesia.
Itu tiga hal pokok tadi yang kami bicarakan, yang saya bicarakan dengan Bung Surya Paloh.
Tetapi kalau memang jelas keinginannya untuk melanggar konstitusi, kita sudah buang biaya, tenaga, pikiran.
Ada sistem demokrasi kita seperti ini, ada pemilihan pilpres, ada waktu tenaga habis di sana.
Masa jabatan beliau masih berjalan.
Kemudian ada keinginan menjatuhkan misalnya pemerintah kalau itu yang terjadi.
Masa warga negara seperti saya harus tinggal